Nah, ini yang disalahin siapa ini? Mobil parkir apa mobil pemadam?
Lahan parkir pribadi yang minim menjadi persoalan yang tak kunjung terselesaikan di DKI Jakarta.
Pasalnya, banyak pemilik mobil yang tidak mempunyai garasi maupun lahan parkir sendiri.
Alhasil banyak mobil-mobil yang diparkir di area jalan publik.
Pemukiman di Jakarta yang sudah padat penduduk nampak semakin sesak akibat banyaknya jumlah kendaraan pribadi.
Namun tidak diimbangi dengan ketersediaan lahan parkir.
Akibatnya, tidak sedikit para pemilik kendaraan pribadi yang memutuskan untuk parkir di area badan jalan.
Tentunya hal ini sangat berbahaya karena dapat mengganggu pengguna jalan yang lain.
Terutama apabila dalam situasi darurat.
Jalan umum yang sudah sempit menjadi semakin terhimpit.
Pada Sabtu 13 Agustus misalnya, pemadam kebakaran bahkan sampai kesulitan untuk menembus lokasi kebakaran di kawasan Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Penyebabnya, laju mobil damkar terhalang oleh mobil-mobil yang diparkir di sepanjang jalan.
Petugas damkar pun mesti memberikan aba-aba agar mobil damkar dapat terus berjalan tanpa merusak mobil yang terparkir.
Pengamat tata kota dari Universitas Trisakti menilai, persoalan tersebut muncul karena banyak warga yang tinggal di kawasan kumuh dan padat di pusat kota.
Kini semakin sejahtera sehingga mampu membeli kendaraan pribadi.
Sayangnya, kemampuan tersebut tidak didukung dengan kesadaran bahwa memiliki kendaraan berarti memiliki resiko dan konsekuensi tambahan.
Salah satunya wajib memiliki tempat parkir.
Jalan lingkungan, khususnya untuk lingkungan yang belum tertata ya, lingkungan lingkungan informal ya di perkampungan, itu memang agak sulit.
Sementara kalau untuk membuat lahan parkir bersama pun tanahnya terbatas, kecuali kalau ada orang yang bersedia menyewakan tanahnya.
Kalau misalnya dibuat gedung parkir pun itu juga akan masalah karena investasinya terlalu besar.

jadi tidak menguntungkan
Selain tidak aman, minimnya lahan parkir di permukiman sempit juga dapat memicu konflik antar warga.
Untuk itu, lahan atau lapangan kosong serbaguna diperlukan sebagai area parkir di kawasan tersebut.
Jelas tidak setuju, karena agak mengganggu lah gitu.
Ya cuman kan kita kembali lagi ke masyarakat dan pemerintah kan gitu.
Bagaimana mengatasi soal parkir-parkir di, walaupun di sini bukan jalan protokol, tapi ya kita agak mengganggu juga.
Sementara masih terdapatnya warga yang membandel sesuai Perda Nomor 5 Tahun 2014 dan Perda Nomor 1 Tahun 2015.
Kendaraan yang melanggar parkir atau parkir sembarangan di area badan jalan akan dikenakan denda penderekan.
Dan retribusi sebesar Rp500.000 per hari per kendaraan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.